Video aksi seorang ayah yang menggendong anak menjadi viral di media sosial.
Rekaman video yang diambil pada 20 Juni ini menggambarkan luapan kebahagiaan sang ayah.
Usai putranya berhasil menyelesaikan hafalan 30 juz Al-Quran.
Dengan tangis bahagia, Syamsul Huda, warga Mranggen, Kabupaten Demak ini
Menggendong anaknya berkeliling pondok tahfidz di lingkungan Madrasah Aliyah Negeri 1 Kudus.
Ia membacakan doa agar sang anak mendapatkan berkah dan bisa menjadi hafiz Al-Quran.
Langsung saya ya nangis gugup, berdoa aja, Allahumma akrimna bil Quran, Allahumma akrimna bil Quran. Nah, waktu itu kok tiba-tiba kok ada bilang, cah viral, cah viral. Apa cah viral? Nggak tahu. Ternyata waktu diliatin itu udah viral di TikTok, di Instagram.
Sampai semua asatid membuat apa? Buat story di Instagram.
Yasin sendiri merupakan siswa kelas 12 MAN 1 Kudus yang mengambil program Tahfiz.
Ia mengaku lega bisa hafal 30 juz Al-Quran serta berharap dapat melanjutkan pendidikan.
Di salah satu pondok pesantren di Kota Kudus.